Mama ngapain di sini?
Cuman gak kerasa kok udah sejauh ini Mama jalan-jalannya.
Aku betul-betul bodoh.
Pasti yang dimaksud kakek tadi sebagai anakku adalah Gilang.
Ini semua tuh gara-gara Ranti sama
Mereka harus terima balasannya.
Dan aku harus mencari mereka sampai ketemu.
Minggir, jangan halangi.
Jangan saya, kek.
Iri hati seperti ulat yang menggerogoti hati kamu sampai habis.
Hingga tidak tersisa sedikit pun di dalam kebahagiaan yang ada sisanya.
Bukan nyerocos ngomong yang aneh-aneh seperti itu.
Apa yang kamu lakukan?
Kenapa tubuh saya tidak bisa bergerak?
Saya tidak akan izinkan kamu pergi.
Tunggu sampai saya selesai berbicara.
Kamu harus bertobat.
Kalau tidak, kejadian buruk akan menghadapi kamu besok.
Kamu betul-betul gila.
Kamu pikir saya akan percaya sama kamu? Lepaskan saya.
Saya akan lapor polisi.
Biarkan saya pergi, kakek.
Simpan kantung minyak ini baik-baik, Lia.
Minyak ini akan membuat musuh kamu terlelap nyenyak bagai senja.
Antarin bungkusannya ke lantai 2.
Kamu kasih ke mandor bagian pemotongan ya.
Sana ya, Pak.
Hah?
Ya ampun, jatuh. Iya, dari
Kenapa?
Mama.
Mama kalian masih koma.
Dan keadaannya semakin kritis.
Ya Allah, Mama.
Ini semua tuh gara-gara lo, Li.
Kenapa gue?
Ini juga gara-gara papa.
Coba aja kalau misalnya papa tuh nggak pisah sama mama.
Mama nggak mungkin ngelakuin hal-hal jahat yang bisa bikin dia celaka.
Ngapain lagi kalian ke sini?
Masih belum sadar juga siapa penyebab Mama jadi kayak gini.
Udah, lo ngapain di sini?
Sekarang lo pergi, Lia. Lo pergi.
Kalian berdua pergi.
Gue gak mau liat kalian berdua lagi.
Pergi, Lia.
Kita nggak usah ketemu dulu.
Tapi kenapa, Ran?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Mas, kamu lihat kondisi Mercy dong.
Dia begitu labil.
Dia sangat butuh perhatian kamu sekarang ini.
Aku nggak pengen kondisi ini membuat dia semakin terluka.
Aku kan gak pernah minta apa-apa dari kamu ya.
Aku mohon sekali ini aja kamu turutin keinginan aku.
Aku nggak pengen Mercy menjadi semakin benci dan menimpakan semua kesalahannya terhadap aku dan Lia.
aku ingin merasakan kesalahannya terhadap aku dan liya
Bu.
Pasti sedih ya?
Soal keputusan ibu untuk gak ketemu sama papa dalam
ibu gak apa apa
Enggak kok, Li. Ibu nggak apa-apa.
Gue baik-baik aja.
Memang ini yang terbaik buat kita.
Mercy udah banyak bantu kita.
Ibu udah menganggap Mercy seperti anak ibu sendiri.
Dan ibu gak mau kalau sampai Mercy semakin hancur gara-gara sakit hati.
Ibu tahu nggak?
Lia tuh bangga banget.
Dia bangga punya orang tua kayak ibu.
Mercy mana kok nggak masuk?
Mercy sementara ini nggak mau kerja dulu, Li.
Dia balik ke rumahnya.
Supaya dia bisa lebih sering jagain ibunya.
Balik lagi ke rumahnya.
Ini pasti gara-gara aku.
Pasti gara-gara aku.
Lia lagi mau buat sayur bening, Bu.
Ini kan sayur kesukaan Mercy.
Mudah-mudahan aja dengan sayur ini.
Mercy jadi nggak begitu benci sama Lia.
Bi, tolong jagain rumah dulu ya.
Kita berdua mau jenguk mama di rumah sakit.
Bau apa nih?
Jangan ikut campur deh lo.
Tunggu, tunggu, ini barang-barangnya Tante Ingrid kan?
Ini orang bego apa budek sih, udah gue bilangin.
Udah minggir sana, jangan ikut campur lah.
Maaf, Den Juan, Non Mercy.
Tadi tuh saya benar-benar khilaf.
Oke lah Tante, kali ini Juan maafin.
Tapi itu juga karena tante tuh ibunya Ayu.
Tapi tante janji, tante nggak boleh ngulangin lagi.
Kita berdua gak mau maafin tante.
Sial, gara-gara si Lia gue jadi ketahuan.
Kalau nggak karena dia, gua nggak mungkin ketahuan.
Lihat aja lo, Lia. Gua nggak terima lo bikin gua kayak gini.
Dan Juan, Mang Narsi, saya beres-beres di dalam dulu ya.
Gue pulang dulu ya.
Mudah-mudahan tadi Tante Sari kapok ya.
Eh, lo gak usah sok manis ya depan gue.
Gue negor Tante Sari bukan karena lo.
Gue negor dia karena gue yang denger sendiri.
Jadi lo gak ada hubungannya sama semua ini.
Mer, sampai kapan sih Mer kayak gini terus?
Kenapa lo benci sama gue?
Cukup deh, Li. Mendingan sekarang lo pergi sekarang.
Ah, tapi Mer,
Udah, gue bilang lo pergi.
Gue nggak ada waktu buat mikirin hal kayak gini.
Yang penting buat gue sekarang adalah nyokap gue.
Yaudah kalau gitu gue pulang dulu.